Beginilah kegiatan puluhan emak-emak yang tergabung dalam Women Cyclist Blitar atau WCB.
Sekitar 40-an peserta mengayuh dengan pakaian kebesaran mereka di rumah, yaitu daster.
Meski berdaster, mereka sanggup melalui rute 7 km tanpa keluhan lelah.
Bahkan terlihat begitu antusias menikmati setiap kayuhan pedalnya.
Penggagas kegiatan Gowes Berdaster menyambut Hari Ibu Lucy Dika mengatakan.
Kegiatan ini untuk menginisiasi para emak-emak agar selalu menjaga kesehatan.
Oma pengennya tetap yang di rumah kita pakai. Jadi hari ini spesial kita pakai. Gitu.
Ini dalam rangka Hari Ibu.
Peserta gowes berdaster Ayuni mengaku untuk mengikuti kegiatan ini.
Ia harus menjalankan kewajiban sebagai ibu rumah tangga sejak pagi buta.
Bangun jam 3, Pak.
Bangun jam 3.
Seperti biasa, sebagai seorang ibu harus menyelesaikan dulu pekerjaan rumah.
Mulai dari nyapu, nyiapin makanan untuk anak dan suami.
Sudah kelar semua, baru kita berangkat.
Goes di tengah pandemi menjadi pilihan emak-emak di Blitar ini.
Untuk tetap menjaga kesehatan.
Mereka tetap mewajibkan anggotanya untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Menjaga jarak, mencuci tangan, dan mengenakan masker.
Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.